Perayaan ulang tahun Sweet Seventeen ini menjadi puncak pembukaan Jogja Asian Film Festival.
Sabtu 26 November 2022 di Yogyakarta.
Tahun sudah JAF digelar tanpa pernah absen sekalipun meski menghadapi berbagai krisis seperti pandemi COVID-19.
Mengambil tema Blossom, JAFF tahun ini diikuti 137 film dari 19 negara.
Film-film yang diputar ini sudah melakukan proses screening dari lebih 3.500 film yang masuk ke panitia JAFF.
Padahal sebelumnya panitia hanya menerima pendaftaran sekitar 700 film saja.
Festival Director Ifa Isfansyah mengklaim JAFF sebagai barometer perkembangan film di Asia.
Setiap tahun kita selalu memilih satu tema yang kita jadikan untuk energi gitu festival kita gitu.
Biasanya tema itu memang pembacaan kita.
Atas sinema Asia yang terjadi di mungkin 5 tahun sebelumnya atau 5 tahun sesudahnya.
JAFF tahun ini juga mencetak sejarah baru, yaitu dengan menampilkan 10 film pendek secara berurutan pada saat pembukaan bertajuk Piknik Pesona.
Untuk mewujudkannya, Jeff bekerja sama dengan rumah produksi Palari Films dan Vision Plus.
Dari 10 pembuat film ini memang tumbuhnya dari kegiatan-kegiatan KJAF.
Mereka memang berkembangnya dari film pendek yang mereka buat juga.
Meskipun ada beberapa yang kemudian sudah berada dalam industri yang lebih besar.
Tapi mereka tumbuh dari situ dan kemudian balik lagi untuk membuat film pendek.
Penonton yang didominasi kaum muda mengapresiasi film-film pendek yang menampilkan berbagai macam genre, mulai komedi hingga horor.
Sebagian penonton menyebut film-film JAFF mempunyai warna yang berbeda dengan film komersial.
Seneng banget sih karena aku kayak ngerasa tadi itu film-filmnya variatif banget.
Terus ceritanya juga variatif, budayanya juga variatif.
Mostly sebenarnya story-nya, karena biasanya kalau film JAFF itu aku pasti selalu mikir kayak nggak pernah bisa tahu ini film tuh ceritanya tentang ini gitu.
nggak pernah langsung tahu gitu
Selalu ada bahan discuss buat temen gitu.
JAFF ke-17 digelar hingga 3 Desember dan diperkirakan menghadirkan setidaknya 15.000 pengunjung.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Yogyakarta.